Ngapain cewek tomboy itu diajak ke sini sih?
Ya iyalah, dia kan teman dekatnya Boy.
Oh iya, jangan lupa bener sayang, Om.
Udah, gini aja. Kita nggak usah ngomongin yang nggak penting, oke?
Ayo, ayo. Rencana-rencana ulang tahun.
Tapi gue males lah yang kayak gitu-gitu.
Ini penting banget buat gue ya. Lu harus bantuin gue dong, tolong.
Tapi lo mau traktir gue apaan dulu?
Terserah lu mau apa.
Begini nih ruginya kalau naik motor nggak pakai helm.
Justru harusnya aku yang minta maaf, Om.
Tadi soalnya kan aku nggak tahu kalau Om tiba-tiba mau ikut.
Jadi aku nggak siapin helm buat yang dibonceng.
Ya tapi ini kan urgent, gak apa-apa.
Walaupun nanti kalau naik motor Om nggak bakal mau kalau nggak pakai helm.
Mana kayaknya agak masuk angin sedikit nih.
yaudah om kayaknya kita udah ditungguin deh
Reva, lu katanya gak jadi datang ke sini, tapi ini lo datang.
Tadi tiba-tiba aja di jalan gue ketemu sama bokapnya Boy.
Terus dia nebeng sama gue ke sini karena takut telat.
Masa iya gue gak datang, mana enak.
Ini udah sampai lagi jalan masuk.
Tadi parkirannya penuh.
Kok nyari parkiran terus?
Sekali-sekali ganti dong alasannya.
Emang udah ya kemarin?
Papa tunggu ya.
Kalian kok pada berdiri?
Ayo duduk. Ayo, ayo silakan duduk.
Kalian udah lama nunggu ya?
Enggak, Om, baru 1 jam kok, tenang aja.
Habisnya tahu sendiri sekarang.
Jakarta tuh macetnya udah nggak kenal jam.
Sampai akhirnya Om harus naik motor sama Reva diboncengin.
Sampai sedikit masuk angin sih.
Makanya nanti Om mau pesen minuman anget jahe atau jamu gitu.
Ya udah gak apa-apa.
Yang penting macetnya tuh bukan keuangan Om, bukan dompet.
Aku yang udah duluan nyampe.
Papa tau gak, Mama keles yang nyampe duluan.
Cuman kafe ini emang tempat parkirannya tuh susah sekali.
Tapi kan aku duluan yang nyampe.
Aku yang udah duduk di sini.
Sementara mama baru datang.
Hah, Papa udah lupa ya kesepakatan kita apa?
Kesepakatan kita siapa yang duluan sampai di kafe.
Bukan siapa duluan yang duduk di kafe.
Jadi mama menang tahu.
Tapi siapa yang bisa jadi saksi kalau siapa yang duluan datang?
Kalau ngeliat aku masuk dan duduk di sini kan banyak saksinya.
Jadi aku yang menang.
Nah, besok kamu cuti.
Hani Bani aja yang cuti.
Kalau katanya Boy sih, mereka emang udah biasa kayak gini.
Jadi cuekin aja.
Hani Bani aja yang cuti.
Tadi kita bercanda kan, Ma?
Ya udah kalau gitu.
Ngapain cewek tomboy itu diajak ke sini sih?
Dia kan teman dekatnya Boy.
Udah, gini aja.
Kita nggak usah ngomongin yang nggak penting.
Rencana-rencana ulang tahunnya gimana?
Aku baru banget inget nih.
Aku ada janji sama teman aku.
Dan aku harus pergi dulu sekarang.
Ya udah gak apa-apa.
Gak ikutan juga gak apa-apa.
Ya udah kamu hati-hati di jalan.
Mudah-mudahan aku bisa, Om.
Yaudah kalau gitu aku duluan ya, Om.
Sorry ya gue telat ya.
Tadi di depan gue liat ada motor.
Temannya Boy juga.
Lo temennya Boy yang waktu itu bawa anak serigala ke kantor polisi kan?
Itu nggak penting.
Yang penting kita sekarang sudah berteman, kan?
Boy, ya lumayan lah.
Digebet sama boy itu siapa?

Itu sih yang selalu ditanyain sama cewek-cewek.
Emangnya kenapa?
Gue juga takut salah sih.
Cerita aja keles, gue mau tahu aja orangnya kayak gimana.
Ya, apa ya? Yang gue tahu sih, Boy itu sebenarnya baik. Tapi sayangnya suka PHP-in cewek, playboy gitu deh.
Terus lo tau gak kenapa Boy jadi suka PHP-in cewek? Alasannya apa gitu?
Kabarnya sih Boy itu nggak bisa move on dari mantannya yang nikah sama om om itu.
Makanya dia balas dendam dengan bikin sakit hati cewek-cewek.
Kayaknya Alex bener deh. Boy juga cuma PHP-in gue aja.
Udah lama kita nggak ketemu loh.
Kebetulan banget, tapi gue mau ke sana dulu ya.
Udah, tar aja. Duduk, kenalin teman saya.
oh yaudah deh tapi gue gak mau ketemu lo
Gue gak bisa lama-lama ya.
Oke, gak apa-apa.
Nah, Reva, kebetulan Elsa juga pernah disakitin sama Boy.
Lu gak ada bahan yang lain apa diomongin?
Ya udah ceritain aja kali, nggak apa-apa.
Udah lah, udah masa lalu juga, males tau gak sih?
Boy juga lagi dekatan sama Reva, biar dia tahu gimana Boy itu orangnya.
Gimana ya? Boy ganteng sih ya.
Cuma kalau misalkan lo nih ya pertama kali ngeliat senyumnya Boy, pasti lo langsung klepek-klepek kan?
Gue juga kayak gitu soalnya.
Lo bayangin deh, lo udah ditraktir makan terus-terusan, dinner apa segala macem.
Udah dikenalin orang tua, pokoknya semuanya.
Terus udah kayak gitu sekarang lempeng-lempeng aja.